Kalau gitu nyatut aja.
Enggak, ntar jatuh.
Kalau gitu gue beliin bensin aja ya.
Jalan lihatnya ke depan.
Jangan ke cewek.
Siapa yang lihat cewek?
Gue liatin motornya bagus.
Emang tadi dia pakai motor warna apa?
Warna pink kan?
Bajunya yang pink, motornya warna biru.
Temenin gue masak.
Saya teh udah diajak sama Pak Haji atuh.
Ya masak di rumah gua aja.
Lu berdua tega.
Gue makan sendirian.
Si Ndin sama si Bobby belum balik.
Lu makan di rumah gua aja.
Makan bertiga ramean.
Gue mau goreng ikan sendiri.
Ya elah, Rod.
Darah mumbul lo.
Ini, Mas, ketopraknya.
Jadi 50.000.
Nama cendolnya ya, Bang.
Iya mas, makasih ya mas.
Cendol 2 gelas.
Sepi.
Sini boleh?
Oh, gue anterin beli bensin ya.
Kalau gitu nyatut aja.
Enggak, ntar jatuh.
Kalau gitu gue beliin bensin aja ya.
Aku lupa bawa dompet.
Kamu tunggu sini ya.
Bentar, Be.
Ini sekalian disimpan.
Lu tunggu sini.
Gua mau beli minyak dulu. Ulu ulu.
Udah aja ke rumah Haji Murad aja tuh be.
Beh, kalau beli minyak goreng dulu keburu lapar atuh.
Gue mau goreng sendiri.
Terus Babe mau makan sendiri.
Ya udah, saya jalan dulu.
Wow. Jangan ninggalin lu.
Nitip lapak bentar ya.
Titip sama Tisna aja dah.
Gue juga lapar mau makan.
Nitip bentar ya.
Saya juga lapar.
Bang, ada.
Ada. Mot, saya jalan.
Berangkat.
Ojek. Tolong.
Akhir-akhir ini jarang hujan ya.
Ya iyalah, kalau jalan hujan jadi panas.
Jadi banyak nyamuk.
jadi banyak nyamuk
di sini mau enggak
Mbak.
Gimana caranya biar nggak ada nyamuk, Pok?
Bilang aja sama nyamuknya.
Nyamuk jangan ke sini.
Ke rumah Mbak Yanti aja.
Ada bensin, Bang?
Ya, bensinnya udah habis, Bang.
Emang udah habis banget ya bensinnya?
ya elah bang
kalau belum bang
kalau belum bang
Kalau belum mah tuh.
Pom depan sana deket, Bang.
Bukan buat saya.
Saya.
Buat temen saya.
Tiga.
buat temen saya
udah siang nih
Siang nih.
mau tau aja
Aja.
Bang, Pak Haji, kopi satu.
Bang Udin nggak jaga parkiran?
Tadi saya baca di koran.
Banyak pencurian motor.
Parkiran gua aman.
Jangan takabur lu.
Bukan takabur, tapi fakta.
Mau masak juga, Bang?
Kagak makan di sini aja.
Lauknya cuma sedikit, Bang.
Saya makan di rumah aja, Bang, sama anak saya.
Dia kagak denger kali.
Kalau gitu saya permisi ya.
Ngapain lu berdua kemari?
Haji, saya mau makan bareng sama Pak Haji di sini.
Katanya mau goreng ikan sendiri.
Gue kasihan sama lu makan sendiri.
Makanya gua kemari nemenin.
Yang bener loh.
Iya Ji, bener.
Mau makan bareng di sini.
Soalnya minyak goreng di rumah Babeh habis.
Nah, begitu kan enak.
Kagak usah teriak ngapa be.
Kan Uyu udah di sini.
Ini ketopraknya, Mbak.
Det, saya titip gerobak ya.
Itu mau cuci piring, Mang?
Kalau jam segini nggak ada yang beli bubur, Bang.
Lo bawa bekal tapi makan gorengan gua.
Emang tuh bekal kagak dimakan?
Udah habis mungkin, Pak Haji.
Gua kagak doyan.
Nih, buat lo.
Udin gak suka.
nih buat uya

Mestinya lo tuh girang.
Mestinya tuh lo demen, ada yang merhatiin lo.
Kagak usah ikut campur.
Gak usah ikut campur.
Eh, gue bukan ikut campur, gue ikut prihatin.
Ada yang demenin sama lu.
Jangan pala pilih.
Kualat baru tahu rasa lo.